Polisi mengamankan sejumlah barang bukti terkait dugaan penipuan yang dilakukan Ketua Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi, termasuk kursi Taat Pribadi.
Ya, di sejumlah video, Taat Pribadi terlihat duduk di kursi ini sambil kemudian menggandakan uang.
Koresponden CNN Indonesia Wida Subianto membedah kursi bermotif vintage ini untuk membuktikannya langsung.
Kursi Taat Pribadi memang menjadi salah satu benda yang menjadi penasaran masyarakat selain jubahnya.
Nah, ini adalah kursi Taat Pribadi. Kalau saya melihat dari videonya yang menjadi viral, ini memang kalau dari kejauhan itu terlihat motif vintage bunga-bunga.
Namun ternyata kalau kita lihat lebih dekat, tidak hanya bunga-bunga, ini juga didominasi oleh gambar cake, kemudian juga poci seperti itu.
Dan yang terpenting saya ingin membuktikan sebenarnya kursi ini didesain dan diproduksi oleh Taat Pribadi atau memesan atau sudah beli jadi begitu.
Nah, saya menemukan adalah.
Label brand di sini. Jadi ini saya telusuri brand ini apa begitu.
Ternyata memang ini brand pemroduksi mebel yang memang produknya ini bertema vintage dan dijual internasional meskipun kantor pusatnya ada di Jepara.
Dan saya pastikan memang proses pembuatannya ini memang terlihat dijual langsung jadi.
Nah, kemudian saya akan memeriksa bagaimana sela-selanya, namun saya ingin memberikan sedikit gambaran.
Biasanya Taat Pribadi kan duduk seperti ini.
Kemudian dengan gerakan tangan berada di belakang.
Begini ke depan bisa mengeluarkan uang seperti itu.
Nah, banyak yang bertanya apakah di belakang ini ada lubang.
Kita cek sela-selanya.
Sebelah kanan saya rasakan ini rapat.
Sela sebelah belakang ini juga rapat.
Sela sebelah kiri, ini sebelumnya saya juga sudah.
Oh, ada jarum ternyata.
Di dalamnya, namun cuma satu saja.
Tapi kalau untuk misalnya.
Setelah ini cukup untuk beberapa ataupun bergepok gepok uang, saya rasa tidak cukup.
Ini untuk selah, begitu juga untuk bagian atas.
Ini saya juga sudah cek tidak ada sela untuk bisa memasukkan uang begitu.
Termasuk di sebelah bawahnya.
Begitu juga untuk bagian bawah.
Saya ingin memastikan apakah di sini ada sela atau lubang begitu.
Terlihat tertutup rapat dan juga ada staples yang mengelilingi di setiap sisi.
Samping kanan dan kiri.
Begitu juga untuk bagian belakang.
Saya harus berkeliling untuk memastikan semuanya.
Semuanya tertutup dengan rapat.
Jadi dari pengamatan saya tidak menemukan misalnya ada lubang atau semacam tombol misalnya.
Bisa membuka kursi ini untuk cukup dimasukkan uang misalnya di sela-selanya.
Kursi ini termasuk barang bukti.
Yang disita oleh Polda Jawa Timur pada hari Senin sore beserta dengan topi yang biasa dikenakan Taat Pribadi untuk melakukan proses pengadaan uang.